Jemaah umroh yang gagal berangkat ke Tanah Suci tidak dapat berharap banyak pada bank garansi.
Anda mungkin tidak terlalu familiar dengan istilah bank garansi ya.
Bank garansi juga dimiliki oleh First Travel yang terdata di Kementerian Agama.
Nilai jaminan yang hanya mencapai 200 juta rupiah tidak memungkinkan untuk membiayai keberangkatan puluhan ribu anggota jemaah ke Mekah.
Perjalanan untuk mendapatkan izin sebagai perusahaan penyelenggara perjalanan ibadah umroh dari Kementerian Agama. Bank garansi diserahkan sebagai jaminan bahwa biro travel memiliki modal untuk operasional. Bank garansi itu hanya terkait dengan masalah persyaratan memperoleh perizinan. Kalau untuk mengantisipasi apa terjadinya gagal berangkat atau gagal pulang, tentu tidak akan mencukupi dengan bank garansi. Selain itu, Ketua Himpunan Penyelenggara Ibadah Umroh dan Haji Baluki Ahmad menilai kasus First Travel tak lepas dari peran Kementerian Agama yang dinilai tidak tegas dan lamban mengantisipasi kasus ini.
Lambat itu harus diakui. Keputusan lambat oleh Kementerian Agama harus diakui oleh Kementerian Agama.
Jangan selalu mengelak bahwa ya saya harus melihat ini, harus melihat itu segala macam.
Tapi bagaimana kewajiban Kementerian Agama sampai ada orang mengatakan harus memberangkatkan, saya nggak setuju.
Yang harus dilakukan oleh Depak.
Diselusuri bersama dengan pihak berwajib, di mana dunia itu dia ada, untuk sebesar-besarnya dilakukan untuk keberangkatan jamaah.
Itu yang harus dilakukan.
Sementara nilai jaminan bank garansi yang mencapai 200 juta rupiah bisa dicairkan sewaktu-waktu bila perusahaan travel mengalami wanprestasi.
Namun sayangnya, jaminan ini tidak dapat dipakai sebagai pengganti uang jemaah korban First Travel.